Bapak nggak mau menjual belikan ilmu agama, Bu.
Pokoknya, Bapak nuruti aja apa kata aku.
Besok Bapak dekati jemaah yang kaya-kaya.
Kalau perlu minta bantuan.
Enggak, Bu. Bapak tidak mau.
Masa kita naik haji minta sumbangan dari jamaah?
Udah, Pak, gak usah banyak bicara.
Pokoknya tahun depan kita naik haji, Pak.
Bu, lihat Bu.
Nilai saldonya bertambah.
Ceramah kok gak dibayar.
Ingat, Pak, hidup ini kan gak gratis.
Semuanya itu perlu uang, uang.
Bapak ini seorang ustadz.
Jadi Bapak tidak boleh menjual ilmu agama.
Aku ini udah bosan dengan teori kamu, Pak.
Pokoknya tahun depan aku mau berangkat haji dengan ongkos ONH plus sama ibu-ibu kampung lainnya.
Gak mungkin, Bu.
Kita uang dari mana, Bu?
Kita nggak ada uang.
Bapak tenang aja.
semuanya ibu yang atur
bapak kita mau pergi ke kampung
Ngatur.
Ini kerupuknya.
Mudah-mudahan hari ini dagangan kita laris manis ya, Mas.
Eh Anissa, kamu jangan sombong ya.
Terus hajinya tuh yang ONH plus.
dengarin tuh emang kayak kamu anissa
Suami kamu tuh yang miskin, yang jualan kerupuk.
Kasian banget sih lo.
Kita akan ketemu di tanah suci.
Kalian tidur di tenda panas.
Kita berempat tidur di hotel berbintang 5.
Kasian deh lu.
Jangan didengar orang-orang itu.

Mending kita beres-beres lagi.
Kamu sedih ya?
Apa yang dikatakan oleh.
Bu Kades, Bu Sari, Bu Reni, dan Bu Ida.
Kenapa ya mereka selalu ngejek kita?
Apa tukang kerupuk itu nggak boleh naik haji?
Apa salah ya, Mas?
Tukang kerupuk kayak kita bisa pergi haji.
Gak ada salahnya, Nisa.
Yang penting kita harus sabar.
Insya Allah kita akan naik haji.
Bukan karena kehebatan kita.
Tapi karena kemuliaannya Allah.
Kita doakan aja mereka supaya.
Sabar ya, sayang.
Setiap kepala keluarga harus membayar uang 100.000.
Untuk uang pembangunan.
Dan siapa saja menentang harus berhadapan dengan saya.
Tapi Pak Kades.
Warga pasti akan keberatan.
Di sini ada ratusan kepala keluarga.
Dan tidak mudah untuk meyakinkan mereka, Pak Kades.
itu tugas kalian

Kita ini harus bangun desa.
Jadi, tidak ada alasan apa pun.
Lakukan apa yang saya suruh.
Ingat ya, Bu.
Tebus sertifikat rumah ini.
Kapan pun Ibu siap.
Tapi jangan lupa.
Tenang aja, Bu.
Percayalah sama saya.
Begitu saya pulang dari haji tahun depan.
Saya pasti akan ambil kembali sertifikat rumah saya itu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Pasti akan balik modal.
Dan aku akan kaya.
Kok cuma segini, Pak?
Ini semua perintah Pak Kades, Pak.
Setiap KK harus membayar Rp100.000 untuk biaya pembangunan desa.
Katanya ada dana bandes.
Kenapa kami dipaksa bayar?
Kami ini orang miskin, Pak.
Sekarang Bapak diam saja.
Dan lakukan apa yang Pak Kades suruh.
Untuk uang pembangunan jalan.
Yang diberitahukan dalam rapat.
Masukkan dalam rekening saya.
Tapi Pak Kades,
Uang untuk pembangunan ini.
Harus segera diwujudkan.
Dan dilaporkan ke pusat.
Kamu tuh nurut aja.
Kamu kan cuma bendahara.
Yang Pak Kades itu suami saya.
Jadi semua wewenang ada di tangan dia.
Uang pemungutan warga.
Yang sudah terkumpul.
Masukkan juga dalam rekening saya.
Jangan sampai semua rencana ini bocor.
Kalau sampai bocor.
Mata.
Pak! Bapak! Pak, sini Pak. Ada apa, Bu? Pak, besok Bapak
Astagfirullahaladzim, Bu.
Ibu sudah keterlaluan.
Ibu sudah meminta uang banyak pada para jamaah.
Buktinya orang-orang itu mau, Pak.
Apa salahnya sih?
Itu sama saja kita sudah menjual belikan ilmu agama, Bu.
Tidak boleh, Bu.
Masa Ustadz kondang kayak bapak itu belum naik haji?
Tuh, tukang kerupuk aja mau naik haji.
Bapak jadi bingung, Bu.
Kenapa jadi seperti ini?
Bapak nggak mau menjual belikan ilmu agama, Bu.
Besok Bapak dekati jemaah yang kaya-kaya.
Kalau perlu minta bantuan.
Bapak tidak mau.
Masa kita naik haji minta sumbangan dari jamaah?
Gak usah banyak bicara.
Pokoknya tahun depan kita naik haji, Pak.
Nilai saldonya bertambah.
Wah, Bapak hebat.
Ibu bangga sama Bapak.
Pokoknya aku akan lakukan apa saja asal ibu tidak minta cerai.
Pak, berarti sebentar lagi Bapak bakal dipanggil Pak Haji Kades.
Terus ibu juga dipanggil Ibu Hajah Kades.
Bener gak, Pak? Iya. Tuh kan, apa Ibu
Bapak itu kan kades, punya kekuatan.
Dan lakukan apa saja.
Asal kita bisa berangkat tahun depan.
Ibu-ibu, kedatangan saya ke sini.
Selama ini kan suami saya sudah ikhlas mengajarkan ibu-ibu ngaji.
Memang dia belum naik haji, Bu.
Biar ilmunya nambah, Bu.
Alhamdulillah, Bu Sari.
Kami akan dukung rencana Ustadz Ali untuk naik haji.
Baik, Bu Sari, kami juga akan dukung.
Jadi kedatangan saya ke sini untuk minta pengertiannya ibu-ibu.
Saya minta bantuan, Bu.
Dana untuk ongkos naik haji, Bu.
Ibu, ilmu itu kan gak murah, Bu.
Kalau suami saya ini bisa naik haji, kan ibu-ibu semua yang bangga.
Baik, Bu Sari.
Saya akan bantu Ustadz untuk bayar ongkos naik haji.
Bagus ibu-ibu, hebat itu namanya.
Ayo cepetan, Bu, kita galang dananya supaya kami berdua bisa naik haji.
Dapatkan kursi di tanah suci.
Secepatnya ya, Bu, secepatnya.
Iya Bu Sari, kami akan secepatnya bantu Bu Sari.
Mau ke mana malam-malam ya?
Tadi kami ke sana mau ada perlunya.
Saya dengar-dengar kalian berdua mau pergi haji ya?
Benar, Pak Ustadz.
Cuman kami sedang mencari sisa pembayaran untuk naik hajinya Pak Ustadz.
Kami berharap Allah bisa membantu kami.
Kami yang punya niat baik ini.
Oh iya, denger-dengar Pak Ustadz juga mau naik haji ya?
Semoga nantinya kita sama-sama kelak menjadi haji yang mabrur ya Ustadz.
Ya Allah, jauhkan kami dari naik haji.
Karena untuk bermegah-megahan.